Aksi heroik seorang wanita pengemudi ojek daring yang melawan kawanan begal di Jalan Raya Sektor 5 Perumahan Pondok Ungu Permai Bekasi, Jawa Barat viral di media sosial.
Dari rekaman CCTV terlihat dua orang pelaku yang menggunakan sepeda motor langsung memepet kendaraan korban.
Salah satu pelaku berusaha merampas motor dan mengancam korban dengan senjata tajam jenis celurit.
Namun aksi pelaku mendapat perlawanan dari korban.
Kedua begal akhirnya melarikan diri setelah wanita ojek daring berhasil merebut sebilah celurit milik pelaku.
Mak-mak pengemudi ojek daring yang duel dengan begal bersenjata celurit tersebut ternyata adalah Dwi Wulan Melani.
Ia adalah seorang ibu rumah tangga warga Pondok Ungu Permai, Babelan, Bekasi, Jawa Barat.
Korban tidak langsung melaporkan aksi pembegalan yang menimpa dirinya ke polisi lantaran mengalami trauma.
Kalau emang dia mengambil ini saya udah bilang.
Apa namanya, jangan diambil, saya udah teriak-teriak kayak gitu, Pak.
Saya jangan, jangan, saya bilang itu jangan, kata saya gitu kan ya, tetap dia maksa.
Terus akhirnya saya tarik-tarik sama dia sampai saya duduk gitu kan ya.
Terus udah kayak gitu saya didorong lagi sampai dia kan ya.
Namun, usai dibegal, Dwi tidak langsung pulang ke rumah.
Dia memilih tetap melanjutkan mengambil order pesanan makanannya.
Dwi mengantarkan makanan ke pemesan dengan diantar empat rekannya sesama ojek daring.
Usai menyelesaikan pesanannya,
Dwi memilih beristirahat karena mengalami luka goresan senjata tajam di lengannya dan luka lebam pada beberapa bagian tubuhnya.
Dwi baru melapor ke Polsek Babelan pada Rabu.
Kini kasus ini dalam penanganan Polsek Babelan dan Polres Metro Bekasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.